Obyek wisata pantai di gugusan Kepulauan Seribu masih menjadi tujuan favorit wisatawan untuk mengisi liburan akhir tahun.
Namun cuaca buruk yang ditandai dengan gelombang tinggi di perairan utara Jakarta dan erupsi Gunung Anak Krakatau di Selat Sunda berdampak pada menurunnya jumlah wisatawan.
Ratusan wisatawan terus berdatangan ke Pelabuhan Kali Adem, Muara Angke, Penjaringan, Jakarta Utara.
Beberapa wisatawan ada yang datang sendiri, sementara beberapa wisatawan lain datang secara berkelompok bersama rombongan komunitas.
Mereka antusias mengisi liburan akhir tahun sekaligus melewati malam pergantian tahun di sejumlah objek wisata Kepulauan Seribu.
Satu persatu, para wisatawan menaiki kapal tradisional yang akan mengantar mereka ke daerah tujuan.
Pulau Pari, Pulau Harapan, dan Pulau Tidung adalah pulau-pulau yang menjadi tujuan favorit para wisatawan.
Cuaca buruk dan imbauan dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG.
Untuk menghindari daerah pantai tak menyurutkan para wisatawan berkunjung ke Kepulauan Seribu.
Meski merasa khawatir, para wisatawan yakin pelayaran menuju tempat objek wisata masih aman.
Mereka juga terus memantau informasi cuaca yang dikeluarkan instansi resmi pemerintah.
Akhir tahun lumayan lagi liburan daripada di rumah. Cuma bertiga saya. Iya. Ke Pulau Harapan. Khawatir sih pasti apa ya. Kemarin juga saya pas mau ke sini nanya-nanya dulu. Di sini tuh gimana cuacanya.
Gimana ininya. Ya tapi katanya aman sih, makanya saya nggak jadi cancel.
Rencana kita ke Pulau Tidung.
Kita satu rombongan ada 50 orang dari keluarga semua, Sekar 99 Bogor.
Pulau Tidung kalau menurut saya masih tempat yang aman ya, karena jauh dari Krakatau gitu.
Antisipasinya kita selalu mantau terus dari berita-berita dari BMKG.
BMKG gitu ya.
Dibanding tahun sebelumnya, jumlah wisatawan ke Kepulauan Seribu tahun ini menurun cukup drastis.
Selama masa libur sekolah dan libur akhir tahun ini.
Jumlah wisatawan hanya berkisar antara 300 hingga 500 wisatawan setiap hari.
Jumlah ini sangat jauh berbeda dibandingkan tahun sebelumnya yang mencapai 2 hingga 3 ribu orang per hari.
Untuk pagi hari ini cukup signifikan penurunan dari tahun kemarin.
Mengingat kondisi cuaca.
juga gelombang masih cukup masih daging
Hari ini juga gelombang.
Masih cukup tinggi.
Yang kedua, himbauan-himbauan dari berbagai unsur.
Terus terimplikasi juga atau terdampak dari kejadian bencana kemarin di Selat Sunda.
Jadi sangat drastis, hampir 70% penurunan penumpang atau wisatawannya ke Pulau Seribu.
Para wisatawan diimbau untuk tetap memperhatikan faktor keselamatan pelayaran.
Selama menuju objek wisata di Kepulauan Seribu.
Wisatawan juga diimbau tetap mengenakan jaket pelampung selama berada di atas kapal.
Fakih Haitami, Jakarta.